Tanah longsor yang terjadi di Melati Residence, Ciganjur, Jakarta Selatan.
Mengakibatkan turap di belakang perumahan tersebut ambruk.
Akibatnya, aliran anak Kali Setu menjadi terhenti.
Karena tertimbun puing dan tanah longsor.
Hal ini membuat air meluap dan banjir merendam sekitar 300 rumah.
Di Jalan Damai, Kelurahan Ciganjur.
Warga yang terkena dampak tanah longsor mengaku.
Kejadian tersebut menimbulkan kekhawatiran.
Sehingga belum berani menempati rumahnya kembali.
Pasti, apalagi kan di ujung begini.
Yang refleks pertama ya pikir kita selamatin inilah ya, istri saya.
Adapun pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Berencana menginvestigasi proses pembangunan perumahan Melati Residence.
Semuanya sedang diteliti oleh teman-teman saya.
Yang terkait dengan kegiatan ini.
Saya tadi sudah minta Kepala Suku Dinas Cipta Karya.
Mengangkat ini ke tingkat dinas di tingkat provinsi.
Untuk meneliti dan menginvestigasi dengan baik.
Dan teman-teman dari kepolisian.
Juga sudah buat garis polisi.
Jadi mudah-mudahan nanti akan lebih clear.
Setelah dilakukan investigasi.
Bukan tidak mungkin.
Pemprov DKI akan meminta pertanggungjawaban pengembang.
Apabila terbukti ada penyelewengan dalam proses pembangunan.
Sementara itu proses evakuasi diperkirakan.
Akan memakan waktu seminggu.
Diego Basro, Evan Azkam, Jakarta.